Dirapin semua itu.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
Aku udah kesel, Bang.
Bu, ini saya mau nganterin buku-buku anak IPS.
Ya udah langsung antar ke meja Pak Jaya ya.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
Yang ngelempar aku kurang ajar ini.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
iya taruh sini
kesel banget aku nih
Kan.
mata ganda disana
Lo bisa gak sih gak usah main-main sama gue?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
Ini semua karena botol kecap sekarang nggak ada.
Selamat pagi jodoh, gimana paginya?
Paginya pasti cerah banget ya.
Soalnya habis ketemu sama masa depan.
Balikin bandana gue.
Jangan judes-judes kalau sama gue, kerupuk kulit.
Kalau sama jodoh tuh senyum, bahagia, happy gitu loh.
Gue kasih lampu hijau yang mau nikung cepet sekarang balikin.
Kok mukanya jadi bete sih?
Aduh, jangan marah-marah dong, nanti cantiknya hilang.
Dikit dong. Basi.
Aku cuma mau ngomong kalau ternyata Bu Berliana itu beneran produser musik, Neng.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
Yang sekarang jadi ngetop, jadi papan atas.
Ih, yakin banget.
Makanya sekarang pulang sekolah, kita samperin Bu Berliana ke kantornya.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
Lu siapa yang kenal nyokap gue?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
Ya oke, yaudah.
Tapi mau ya datang ke kantor Bu Berliana abis pulang sekolah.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
Iya masih sedih, cuman tadi habis berantem sama Arin Bella jadi ya masih kepikiran lah paling.
Ngapain lagi sih tuh anak dua, kayaknya nggak ada capek-capeknya bikin masalah tiap hari loh.
Eh, gak usah ngatain, lu dulu SMP kayak bagaimana?
Ikat rambut gue.
Mama e, habis beta ini. Bapa Togar pasti bakal marah dan hukum beta sudah.
Ampun Bapak, ampun Bapak. Ya ampun, ampun.
Sebentar, kau kenapa abunan-abunan?
Orang saya panggil, ini baju kenapa nggak dimasukin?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
Aduh, tadi lupa bawa, Bapa.
Pakai ikat pinggang. Kau juga anak cewek kok.
Sudah rapi toh, Bapak?
Kayak gitu dong, sekolah rapi. Tunggu dulu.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
Sekarang sudah rapi toh, Bapak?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
Saya juga nggak tahu, Pak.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
Udah, kamu masuk lagi.
Rapi kau besok-besok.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
Ya.
Harus jadi contoh yang baik kau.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
Dirapin semua tuh.
Kadang-kadang anak-anak kalau nggak dikasih tahu begitu.
Baju nggak dimasukin.
Ini kan sekolah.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
Maklum Pak Haji.
Iya, Pak. Saya ke dalam dulu.
Saya mau lihat CCTV.
Ya, saya ke dalam dulu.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
Gue mau jelasin masalah yang semalam, Ra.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
Tapi lo tetep aja ngerusak acara gue, Ardi.
terminasi mereka nanti
Gue ngerasa bersalah banget sama Rara.
Tapi sampai sekarang gue belum dapat kesempatan buat minta maaf sama dia.
Kapan sih dia bisa bener-bener move on dari Rara?
Gue gak bisa masang ini, gak kelihatan.